Kamu bilang kamu bantu.
Kamu lancang, ngerti?
Dengan kamu masuk ke ruangan saya ini kamu juga lancang.
Kamu jangan begitu sama Chelsea, ya.
Ini semua salah mama sama papa.
Karena kami yang mengizinkan dia.
Lebih baik gini.
Kita bangun aja hubungan silaturahmi yang baik.
Karena biar gimana pun juga.
Chelsea ini sekarang tetangga baru di wilayah kita.
Dia cuma punya maksud baik aja menolong kita.
Aku akan lupain masalah yang kemarin.
Tapi ingat ya.
Jangan lagi kamu ikut campur urusan keluarga saya.
Sampai istri kamu meninggal.
Dan kamu jatuh ke pelukan aku.
Niki lho, Bos Madam.
Rumah bosku yang baru itu.
Ngapain sih sini?
Ternyata bener juga omongan Tresno.
Ganteng dan kaya raya.
Ini sih cocok sama Chelsea.
Yang bawa saya ke sini Trisno.
Oh, tante ini mantan bosnya Mas Tresno.
Yang punya six sense dan bisa komunikasi dengan.
Makhluk dari alam lain.
Terima kasih Tante udah mau datang ke sini.
Kenalkan saya Bima.
Mari Tante, silahkan duduk.
Kepalaku benjol.
Tante, saya nggak tahu apa tante bisa lihat Ayu atau enggak.
Tapi Ayu sekarang ada di sini, Tante.
Dan bahkan yang lebih hebatnya lagi.
Ayu itu sekarang udah mulai bisa pegang benda.
Bahkan sudah mulai bisa menyentuh manusia.
Saya kasih contoh, Tante, misalnya.
Tresno, lu diem aja di situ ya.
Ntar gue suruh si Ayu buat megang lo.
Waduh, Mas, kok aku jadi korban?

udah yaudah nurut aja kenapa sih ini

Ya itulah tadi contohnya tante kayak gitu.
Kamu kenapa dari tadi nggak nyapa saya?
Ya Chelsea biar kita aja yang bayar.
Jangan, jangan. Biar saya aja yang bayar ya.
Anggap aja ini sebagai wujud permintaan maaf dari saya.
Ya udah kalau gitu makasih ya.
Kebetulan saya hari ini lagi senang.
Karena istri saya di rumah sakit menunjukkan perkembangan yang signifikan.
Hari ini jarinya bergerak.
Dan saya yakin sebentar lagi istri saya akan bangun.